Semampunya saya lah sampai diambil sama Allah.
Tidak pernah terbayang di benak Nenek Masneh bahwa di hari tuanya ia akan hidup sebatang kara di ibu kota.
Nenek kelahiran Jakarta 76 tahun yang lalu ini tidak mempunyai kampung halaman.
3 tahun belakangan, Nenek Masne mengais rezeki di ibu kota sebagai penjual gorengan keliling.
Kesibukannya telah dimulai sejak pagi hari.
Tangan keriputnya begitu cekatan untuk membuat aneka kudapan, seperti combro, misro, dan timus.
Sekali buat, Nenek Masne membutuhkan modal.
Sekitar Rp60.000.
Bila dagangannya laris manis, maka ia bisa mendapat untung bersih sekitar Rp50.000.
Setelah selesai, nenek bergegas melangkahkan kaki menjemput rezekinya hari ini.
Nenek Masne biasanya berkeliling di kompleks-kompleks perumahan di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Nenek Masne sebetulnya lebih fasih mengurus.
Rumah ketimbang berjualan gorengan.
Sebab hampir sebagian besar hidupnya dihabiskan dengan bekerja sebagai asisten rumah tangga.
Namun, 3 tahun yang lalu, musibah menghampiri hidupnya.
Pembantu rumah tangga.
Dari umur 11 tahun sampai berhenti-berhentinya kena saya sakit tangan.
Orang udah nggak mau pakai saya karena udah usia.
Tangannya kenapa nih awalnya? Ini patah.
Di situ depan situ.
Depan situ dekat batu yang ini yang gede tuh.
Kaki saya kesangkut batu.
Jadinya jatuh, miring jatuhnya sini.
Yang hancur di sini, yang patah.
Sampai sekarang masih sakit.
Selepas musibah itu, keponakan nenek sesekali mengunjungi tempat tinggal nenek untuk merawatnya.
Sampai udah nggak terasa dia, iya kita aja bingung.
Kok bisa kepleset gitu?
Brek, langsung patah sininya.
Ya udah sengklek, udah.
Kita udah kebingungan aja.
Nggak bisa gerak, udah langsung kempleh.
Patah gimana sih orang nggak patah?
Ya udah gitu.
Setahun berselang, musibah kembali menimpa nenek.
Giliran tangan kanannya yang mengalami kondisi patah.
Sekali lagi yang kanan dari tempat tidur turun buru-buru pengen kencing.
Jadi jatuh yang kanan gitu.
Lelah berjalan, nenek sejenak mangkal di Taman Tangkuban Perahu, Jakarta Selatan.
Nenek tidak bisa menyembunyikan raut wajah kecewanya.
Ketika siang ini dagangannya belum ada yang terjual sama sekali.
Usia yang menua juga membuat nenek tidak lagi mampu mengingat dengan baik.
Nenek pernah tersasar terlalu jauh hingga ke kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Saya lupa, jadi saya jalan lurus saja.
Tahu-tahu udah ke perapatan.
nenek kebun kasang kebun kasang
Timus.
Wis go jom.
Kondisi cuaca yang tidak menentu tidak jarang membuat nenek menitikan air mata.
Hujan lebat ketika tengah berjualan sering kali membuatnya pulang dengan tangan kosong.
Bagi nenek, seluruh kisah pahit yang ia alami tidak ada apa-apanya dibandingkan kehilangan dua orang yang begitu ia kasihi.
Suami sama anak? Meninggal.
Ya sakit lah.
Anak saya umur 25 meninggal.
Waktu itu maaf kalau boleh tahu gimana ceritanya nih anak bisa berpulang?
Ya ini ya namanya anak muda suka begadang-begadang gitu kan.
Jadi ya sakit terus.
Harga jual gorengan nenek tergolong terjangkau.
Empat buah gorengan dipatok Rp5.000 saja. Bantu.
jalur jantin waktu selesitanya bangunan seseorang ngunci ngugi selesitanya
Itulah, nggak patah.
Kita kan suka pagi nggak ada sarapan, beli combro aja udah.
Hampir setiap hari nenek berdagang hingga sore menjelang.
Baginya, menyerah pada nasib.
Sama saja ia tidak bisa makan untuk esok hari.
Kalau jalan hidup biarin deh, saya pasrah aja begini.
Memang udah takdir saya kali harus begini gitu.
Semampunya saya lah sampai diambil.
Bagi Masne, hari masih begitu panjang.
Ia berharap agar setidaknya hari ini ada pembeli yang datang.
Untuk sekedar mencukupi kebutuhan hidupnya.